Minumnya, Nyonya. Iya, makasih, Bi. Ma, aku kedinginan, Ma. Nyonya? Nyonya? Ada apanya? Romi, kamu ini kenapa sih nggak percaya sama omongan Mama? Rati itu benar-benar
Tanpa pamit. Mungkin aja dia malu gara-gara ketahuan selingkuh. Tapi, Ma, Rati itu perginya
Ke mana? Ya mana Mama tahu. Ah udah deh, percuma kamu ngomong sama Mama. Mama juga nggak dipercaya omong.
Sama kamu? Ma, tadi aku di jalan lihat cahaya. Begitu aku turun, aku dengar suara tangisan Ratih, Ma. Aku curiga.
Ma. Jangan-jangan cahaya itu arwahnya Ratih. Arwah? Jadi, maksud kamu? Ya, jangan-jangan Ratih meninggal karena dibunuh, Ma. Alah, nggak mungkin.
Mungkin itu cuma halusinasi kamu aja. Lagi pula kamu kan udah seharian cari si Ratih.
Pasti kamu udah stres dan capek. Udahlah, kamu istirahat aja. Besok pagi Mama bikin
Sarapan kesukaan kamu ya. Yuk. Ratih. Sayang, jangan pernah tinggalin aku. Kasih tahu aku, kamu ada di
Mana Ratih? Priyo, cepat jawab. Apa yang terjadi dengan istriku, ha?
Telah melakukan perbuatan yang memalukan dan tercela.
Mau nggak mau, memang ini kenyataannya.
Lepaskan Priyo. Dia tidak bersalah.
Jangan libatkan orang bawahan.
Kamu bertemu Ratih?
Saya juga mendengar suara tangisan Rati, Om.
Dan peristiwa itu sangat aneh sekali, Om.
Jangan-jangan Ratih sudah meninggal.
Dan Ratih yang saya lihat semalam itu.
Apa arwahnya, Tante?
Ah.
Kamu jangan berpikiran yang enggak-enggak dulu.

Mungkin kamu cuma berhalusinasi karena kamu kecapean setelah seharian mencari Ratih.
Mungkin dia cuma pergi karena tidak sependapat dengan mama kamu.
Ya, mudah-mudahan seperti itu, Tante.
Ya, berdoalah untuk yang terbaik.
Saya bukan pembunuh. Untung cuma
Mimpi.
Minumnya, Nyonya. Iya, makasih, Bi.

ya makasih bi
Aku kedinginan.
aduh ya tepi
Maafnya, saya benar-benar tidak kuat.
Saya sudah tidak sanggup lagi.
Tiap hari saya dikejar-kejar rasa bersalah.
Dan arwah Non Ratih selalu mengejar-ngejar saya.
Ini supnya, Mas.
Nyonya kok melamun terus?
Mas Tommy, kenapa sih Ibu jadi begini, Mas?
Nggak tahu, Bi. Saya juga bingung.
Nasinya dimakan dulu, Nyonya.
mulia bin sangin kenapa lu jadi begini
Kami ke mobil dulu ya.
Mas, tabahkan hatimu.
Biarlah ibumu pergi dengan tenang.
Bi, saya nggak nyangka Mama pergi secepat ini.
Bibi mengerti perasaan kamu.
Semoga arwah ibumu diterima dengan tenang.
Selamat siang, Pak.
Bapak yang bernama Tommy.
Betul. Ada apa, Pak?
Bisa ikut saya sebentar?
Bu, ini ada apa, Bu?
Ibu juga nggak tahu, Nak.
Selamat malam, Pak.
Kamu. Atas.
Ibu kamu. Dibunuh?
Tenang. Kami
Di sini. Benar-benar biadab! Tenang, tenang, tenang dulu. Biadab kamu! Biadab! Tenang, Nak. Tenang dulu, Saudara Tommy. Memang. Tapi ibumu jauh lebih biadab. Ratih.
Kamu tahu, dia yang menyuruh Priyo untuk memperkosa dan membunuh aku. Ratih, ini benar-benar kamu, Ratih.
Semua keterangan polisi itu benar. Bahwa aku telah dibuang di jurang itu. Setelah
Sebelumnya aku hampir diperkosa dan dibuat jatuh di balkon lantai atas rumah kamu.
Tapi Tuhan belum mau memanggil aku. Malam itu juga, setelah aku dibuang di jurang itu,
Seorang bapak tua menemukan aku.
Dan dia tahu bahwa aku hanya pingsan.
Setelah tahu bahwa
Aku masih hidup. Dia membawa aku ke rumahnya.
Dia merawatku seolah-olah aku ini benar-benar anaknya.
Bapak tua itu bernama Pak Kusumo.
Ini Pak Kusumo.
Dialah orang yang telah menolong dan merawatku.
Sebenarnya aku bisa aja. Aku langsung pulang ke rumah kamu setelah aku sembuh.
Tapi aku nggak mau. Aku pengen lihat bagaimana Mama dan Priyo.
Mendapat balasan atas semua perbuatannya. Cuma itu yang aku mau. Tapi Non, saya sudah menyerahkan diri.
Pada polisi, Non. Iya.
Untung kamu masih punya hati nurani.
Ratih, aku benar-benar nggak tahu. Kata ibuku. Sudahlah, aku sudah tidak mau membahasnya lagi.
Lagi pula ibumu sudah mendapatkan balasan atas semua perbuatannya. Jadi kamu sudah tahu kalau ibuku...
Sampai jumpa lagi.